Partai Demokrat menghormati dan mendukung proses hukum yang sedang berjalan.
Kami hanya bermohon agar hukum ditegakkan secara adil.
Jangan ada politisasi dalam prosesnya.
Ketiga, kami juga mendukung upaya hukum Pak Lukas untuk mencari keadilannya.
Selama proses itu berjalan, mengingat Pak Lukas berhalangan untuk melaksanakan tugasnya atau nonaktif.
Maka kami menunjuk Saudara Willem Wandik sebagai pelaksana tugas Ketua DPD Partai Demokrat Provinsi Papua.